Ratusan pelajar SMK di Pasuruan Senin pagi menggelar sholat goib untuk mendoakan arwah korban meninggal dan selamat akibat gempa di Lombok.
Selain berdoa, mereka juga menggalang dana untuk meringankan beban para korban.
Sementara Rumah Sakit Terapung Satria Airlangga, Universitas Airlangga siap berangkat untuk membantu korban gempa.
Ratusan pelajar SMK PGRI 1 Kota Pasuruan Senin pagi menggelar sholat goib di musola setempat.
Para siswa mendoakan bagi korban meninggal dan korban luka-luka akibat gempa 7 skala Richter di Nusa Tenggara Barat minggu kemarin.
Selain melakukan sholat goib, ratusan pelajar juga melakukan penggalangan dana untuk meringankan beban bagi korban gempa.
Dengan doa bersama ini, semoga tidak lagi gempa dan tidak lagi terjadi gempa dan bencana di Indonesia.
Dan sedikit sumbangan dari uang saku kami, semoga bisa meringankan beban saudara-saudara kita di sana.
Sementara Pemkot Surabaya juga mulai membuka posko penanggulangan bantuan korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Bantuan dana yang sudah terkumpul akan disalurkan untuk membangun kembali infrastruktur sekolah-sekolah yang rusak akibat guncangan gempa.
Untuk yang sekolah, bantuan dari siswa-siswa sekolah SD, SMP yang ada di Kota Surabaya.
Ini memang nanti kita upayakan digunakan untuk membantu gedung-gedung sekolah yang rusak di.
Bentuk kepedulian terhadap korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat juga dilakukan Rumah Sakit Terapung.
Kesatria Airlangga yang akan diberangkatkan menuju Pulau Lombok.
Dengan prediksi lama perjalanan 40 jam, kapal yang dilengkapi ruang bedah ini akan membawa kebutuhan logistik obat-obatan.
Berserta tim dokter untuk membantu para korban gempa.
Rencana ke Lombok pun sudah siap.
Tinggal menyiapkan mungkin alat-alat medis yang kurang atau obat-obatan, itu persiapan dari tim dokter.
Pemberangkatan kapal layar motor rumah sakit terapung ini terbilang mendesak.
Karena diperkirakan banyak bangunan pusat medis yang mengalami kerusakan akibat gempa.